Tapi ayah kok jadi bingung ya Bu Haji ya?
Pan itu dapat surat dari rumah sakit yang menyatakan kalau Tante Ro itu beneran hamil.
Masa Bu Haji kagak percaya sama surat dokter?
Ya yang Atike tuh, kekasih hati gue.
Tike, kalau surat itu bisa dibikin aspal asli tapi palsu.
Bisa dibikin pakai duit.
Lo mau bikin surat apa aja asal ada duit jadi.
Ih, tapi Bu Haji jangan samain semua orang dong kayak Bu Hajah, Mae, and Pak Hajimu.
Masih banyak kali orang yang jujur di dunia ini.
Orang yang jujur dan terpercaya.
Kenapa Bang Robi gak berusaha anterin Rum pulang?
Atau mengatakan sesuatu yang membuat hubungan kita baik, Bang.
Mungkin Bang Robi emang udah gak menginginkan Rum.
Lu tuh gimana sih?
Lagi ada si Rumananya.
Lu udah kagak mau nganterin dia lagi ya ke rumahnya?
Andai saja kamu tahu, Rum.
Kenapa tidak ada sedikit pun penjelasan dari kamu?
Kenapa sih kita harus mengakhiri hubungan?
Kan?
baiklah anggi kamu udah aus belum
Anak-anak udah banyak kemajuan loh nilainya.
Cuma salah dua.
Terus Bayu juga cuma salah satu.
Wah, hebat banget kalian.
Berarti Anggi kamu udah lebih baik daripada yang terakhir ya?
Kalau nggak salah Papa periksa waktu itu salahnya berapa?
Salah lima ya?
Nah, Anggi sama Bayu besok-besok jangan sampai salah lagi dong.
Supaya dapat nilai 10.
Pokoknya kalau kalian bisa dapat nilai 10, nanti Papa beliin hadiah.
Kasih kado deh pokoknya.
Tenang aja, Mi.
Dalam rapat paripurna pagi ini di RW, Abah akan bikin statement.
Biar si Sulam itu sekakmat sama Abah.
Abah boleh juga nih abah nih.
Mungkin cerdas aja, mungkin hari, mungkin pinter.
Masa kita kalah mulu sama si Sulam?
Gua akan buktiin sekali ini gua pemenangnya.
Gitu dong, Mbak.
Kalau gitu tos dulu dong.
Iya, biar tambah semangat.
Pak Haji.
Udah siap nih kayaknya.
Pasti siap dong, Haji Muhyiddin.
Wah, kalau udah siap, berarti masuk rumah sakit.
Rumah sakit mana nih?
Rumah sakit apa?
Di rumah sakit lah.
Ya ampun, Bu Haja Mae.
Atika tuh beneran nanya.
Sebenarnya Pak Haji Muin itu mau dipotong kupingnya di dokter apa di bengkong?
Enak aja dipotong.
Yang ada si Nelan tuh yang out dari kampung ini.
Lah, emangnya belum pada tahu kalau Tante Ro itu ternyata beneran hamil?
Ah, kagak ada tuh.
Oh, berarti itu cuman katanya Tante Ro aja.
Alhamdulillah ya Allah.
Berarti ayah ada kesempatan dong untuk dapetin Om Sulam.
Iya dong, masih ada.
Dia tuh ada hati sama lo.
Ayo doain, mudah-mudahan Pak Haji Muh tetap sehat, selamat.
Kagak jadi tuh dipotong kupingnya.
Kalian tuh biar berantakan.
Rumah tangga si Sulam tuh lu bikin.
Aduh, gue jadi.
Hmm, tapi ayah kok jadi bingung ya, Bu Haji ya?
Pan itu dapat surat dari rumah sakit yang menyatakan kalau Tante Ro itu beneran hamil.
Masa Bu Haji kagak percaya sama surat dokter?
Ya yang Atike tuh.
Kekasih hati gue.
Tike, kalau surat itu bisa dibikin aspal asli tapi palsu.
Bisa dibikin pakai duit.
Sekarang yang ngomong tuh duit.
Lo mau bikin surat apa aja asal ada duit jadi.
Ih, tapi Bu Haji jangan samain semua orang dong kayak Bu Hajah, Mae, and Pak Hajimu.
Masih banyak kali orang yang jujur di dunia ini.
Contohnya Bang Mahmud.
Orang yang jujur dan terpercaya.
Temen abang aja bilang tuh si Badar, bilang abang jujur.
Tiap hari hujan garam asin, jangan gue lo colongin.
Jurusan neraka kali lo maksudnya.
Eh, Pok, jangan salah.
Ayah kan nyolongnya jujur di depan mata empok.
Lagian juga itu nggak seberapa.
Makanya bagiin buruan.
Ini warung gue, toko gue.
Pokoknya urusan gue cuma di toko ini.
Ame warisan gua gak ada urusan.
Sekarang lo pokoknya keluar deh berdua.
Keluar dari sini, dari toko gue.
Tike, lo pesen apa aja ambil.
Ntar gue yang bayar.
Lu mau bayar pakai apaan?
Ya pakai jatah warisan aye yang nyangkut di abang sama empok.
Gak ada urusan sama harta lo ya.
Kalau enggak lu pada keluar deh.
Gue kagak mau kalau toko gue dirampokin terus.
Udah keluar, keluar, keluar sana.
Usir kom, sono.
Apaan tuh?
Kucing.
Eh, meong.
Mencurigakan.
Sok kucing teriak kucing. Wah, kayaknya ada yang kagak beres nih di luar. Saya yakin ini adalah salah.
Satu suara dari anak buah si Sulam yang menteror dan mengintimidasi rapat paripurna ini. Saya semakin
Yakin kehamilan Hajah Rodiah itu adalah rekayasa. Pak Haji Muhyiddin, kalau Pak Haji mau ngomong, pidato.
Aja sekalian ke depan. Siapa tahu ada yang mau foto-foto. Baik. Dulu Hajah Rodiah pernah pura-pura.
Hamil untuk menutupi malunya karena takut dibilang mandul. Dan masalah kebohongan itu.
Bagi keluarga Sulam sudah biasa. Saya minta Haji Sulam membuktikan secara medis. Maaf Pak RW, tolong itu. Oh, betul.
Maaf Pak Haji Muhyiddin, di dalam amplop ini ada bukti medis dari rumah sakit.
Foto USG yang menunjukkan kalau memang benar Ibu Haji Rodiah sedang hamil.
Belum tentu foto USG itu milik Rodia. Bisa saja orang lain yang punya. Karena di rumah.
Sakit, foto USG itu banyak. Pak Haji, mana mungkin dokter mau bohong hasil pemeriksaan medis.
Dokter nggak mungkin bohong. Yang bohong tuh lu. Pak Haji Muhyiddin, saya mau ngomong apa pun juga, Pak Haji Muhyiddin pasti nggak percaya.
Sekarang begini aja deh. Terserah Pak Haji, maunya kayak gimana. Baik, saudara-saudara sekalian. Mau saya untuk membuktikan bohong tidaknya soal kehamilan.
Haji Rodiah harus diperiksa ulang oleh dokter yang saya rujuk.
Kenapa bini saya jadi bulan bulanan terus?
Kalau Pak Haji nggak suka sama saya.
Tapi jangan bini saya dong jadi bulan-bulanan terus.
Itu namanya dieksploitasi.
Melanggar hak asasi manusia, tahu?
Tenang, Pak RW.
Saya nggak bakalan bikin ribut di sini.
Sebutin aja, Bari.
Apaan aja tuh Komnasnya tuh, Bari?
Yang pertama Komnas HAM.
Atas pelanggaran hak asasi manusia.
Atas perempuan eksploitasi terhadap Hajah Rodiah.
Komnas HAM atas perlindungan anak.
Paham, Pak Haji?
Apa hubungannya sama Komnas Anak?
Ini kan kagak ada hubungannya sama anak-anak.
Lu jangan bego ya.
Di dalam rahimnya Haja Rodia tuh ada cabang bayi, lo tahu?
Calon anaknya dia.
Kalau dieksploitasi terhadap yang namanya kejahatan.
Itu namanya melanggar peraturan anak.
Jangan keluar masuk kuping kanan, keluar kuping kiri loh.
Makan duit aja mau lo.
Tolong keluarkan mereka dari rapat.
Saya tidak mau diintimidasi seperti ini.
Mereka juga berhak.
Ikut rapat.
Supaya masalah ini cepat kelar.
Dan Pak Haji Muhyiddin juga plong.
Hajah Rodiah itu harus diperiksa dengan dokter yang saya rujuk.
Pak Haji Muhyiddin tinggal nunjuk rumah sakit mana.
Ke rumah sakit Polri juga boleh.
Sekalian divisum juga tuh ntar sama polisi tuh.

Di dalam visumnya tuh siapa tahu.
Di dalam jiwanya Pak Haji Muhyiddin ini.
Banyak sekali borok-borok yang perlu kita tahu.
Eh, percuma kalau divisum.
Abang gue tuh otaknya isinya formalin sama borak.
Jadi awet banget bencinya sama Haji Sulam.
jangan lupa like share dan subscribe ya